Dua pemeran video asusila kebaya merah yang viral di media sosial.
Telah ditangkap Subdir Cyber Ditreskrimsus Polda Jawa Timur.
Kedua pemeran pria dan wanita masing-masing berinisial ACS.
Seorang freelance di bidang desain, EO, serta foto video kelahiran Surabaya.
Dan perempuan berinisial AH, kelahiran Malang.
Ditangkap di Surabaya pada Minggu 6 November pukul 9 malam di kawasan Medokan.
Selasa siang polisi merilis kedua tersangka yang merupakan sepasang kekasih itu di Mapolda Jawa Timur.
Dari hasil pemeriksaan sementara, motif pembuatan video itu adalah faktor ekonomi.
Video dibuat atas pesanan sebuah akun Twitter.
Yang menginginkan tema resepsionis hotel dengan tarif Rp750.000.
Produksi video yang viral dengan judul Kebaya Merah itu dilakukan pada 8 Maret 2022.
Di kamar nomor 1710 sebuah hotel di kawasan Gubeng, Surabaya.
Tersangka ACS dan AH membuat adegan tersebut.
Dikarenakan adanya pesanan konten video porno dengan tema resepsionis hotel.
Dari sebuah akun Twitter yang saat
Ini masih kita lakukan penyelidikan.
Dan mendapatkan keuntungan dari penjualan konten video porno tersebut.
Tarif ini bervariasi tergantung tema.
Untuk hasil penjualan konten dipergunakan untuk keperluan sehari-hari.
Selain menangkap tersangka, polisi juga menyita harddisk milik tersangka.
Yang berisi 100 foto dan 92 video asusila berbagai judul.
produksi video video itu rata rata terdapat di kawasan gubeng surabaya
Rata dilakukan di dalam kamar hotel dengan tema yang berbeda-beda.
Polisi juga akan mengusut adanya tersangka lain dalam produksi video asusila ini.
Lantaran ditemukan adanya satu video berjudul Satu Lawan.
Tim Liputan CNN Indonesia.